Untuk mengetahui kondisi terkini David Ozora, kami telah terhubung bersama Pak Rustam Hatala,
Paman dari David Ozora. Selamat sore Pak Rustam, Assalamualaikum.
Selamat sore, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih waktu Anda bersama kami di tengah juga ada upaya ya menemani David di Mayapada, Kuningan, Jakarta Selatan.
Kondisi terkini pada sore atau Jumat sore ini seperti apa, Pak Rustam?
Jadi kalau untuk update hari ini memang kebetulan saya belum sampai rumah sakit.
Saya biasanya sore nanti agak sore. Tapi saya sudah tadi sempat komunikasi dengan keluarga di rumah sakit.
Kondisi alhamdulillah terakhir ini kondisi fisik ya, kondisi fisik David itu sudah sangat baik.
Bahkan infus itu sudah dilepas.
Tapi trauma di saraf itu sangat dalam.
Jadi kalau kesadaran kuantitatif itu sudah baik, namun kualitatifnya belum ada kemajuan.
Kalau kemarin bahasa dan dokternya begitu, karena cedera jaringan ya, cedera jaringan otak.
Ya, meski Jadi saat ini kalau istilahnya itu kondisinya itu masih ada gejala sisa.
Ya, kalau gerak motoriknya sudah diinformasikan membaik, tinggal kualitatif dari kesadaran kognitif begitu ya, bahasa kesehatannya Pak Rustam. Tadi juga Ya, betul. Betul.
Tapi apakah sudah bisa berbicara, berinteraksi banyak, apa belum ya Pak Rustam?
Enggak, jadi kontak itu belum ada. Jadi kalau kontak langsung untuk mengenal segala macam itu belum ada.
Belum ada sama sekali.
Baik, sempat kita.
Belum sadar secara sepenuhnya, itu belum sadar.
Ya, kalau beberapa postingan sebelumnya kita sempat melihat juga yang dibagikan ayah David.
Pak Rustam tampak kemarahan. Apakah benar itu sebuah bentuk kemarahan, ekspresi kemarahan?
Atau apa yang Anda tangkap dari momen ketika David sudah mulai sadar waktu itu?
Kami akan.
Kami akan coba perbaiki komunikasi kami dengan Pak Rustam.
Kami akan kembali usai jeda, tetaplah di CNN Indonesia Newsroom.
Anda kembali bersama kami di Newsroom, kami lanjutkan kembali dialog kami dengan Paman David Ozora, Pak Rustam yang tersambung melalui sambungan daring.
Pak Rustam, kami lanjutkan kembali. Tadi sempat terputus, kami minta maaf.
Kami kembali soal.
Tadi yang saya tanyakan Pak Rustam.
Pada postingan 7 Maret 2000.
2023 ini kan sempat dibagikan oleh sang ayah ke media sosial dan diinformasikan dalam fase pemulihan emosional.
Kalau Anda menangkapnya waktu itu seperti apa ya Pak? Apakah benar ada ekspresi suatu kemarahan atau bentuk emosional dari David?
Jadi yang saya dengar waktu itu keterangannya dari
Dokter yang disampaikan ke keluarga itu adalah memori terakhir yang diteringat David ya mungkin pada saat kejadian itu, Bu.
Maksudnya memori terakhir itu mungkin.
Jadi kan fase emosional itu berarti kondisi pada saat terakhir waktu kejadian penganiayaan itu.
Jadi memang cuman entah itu bentuk kemarahan atau apa kan kita tidak bisa paham ya, kita tidak tahu.
Ya, apa dia pada saat.
Ya kalau kita lihat sih seperti orang marah yang melawan gitu.
Kalau untuk ke depannya yang diinformasikan dari tim medis.
Mayapada seperti apa, Pak Rustam? Apakah perlu ada dilakukan terapi ke depan untuk pemulihan dari David Ozora?
Oh ya, jadi sebenarnya kalau terapi sebenarnya itu sejak di ICU itu kan sudah mulai dilakukan ya.
Jadi kayak misalnya ada fisioterapi yang dilakukan setiap pagi sore.
Jadi David itu karena untuk membantu mempercepat proses kesadaran.
Jadi tangannya dibantu digerakin, kemudian kakinya dibantu digerakin.
Jadi tubuhnya itu berusaha digerakin untuk mempercepat proses kesadaran.
Dokter itu memposisikan duduk tempat.
Tidur di beberapa waktu tertentu agar matanya itu sering terbuka.
Tapi memang saat mata terbuka itu memang belum ada kontak.
Jadi dia tidak sadar sepenuhnya.
Maksudnya belum mengenali orang di depannya dia siapa.
Kalau ke depan ini kan.
Jadi kan ada rencana dari pihak rumah sakit akan melakukan.
Kalau nggak salah kemarin istilahnya itu.
Stinging cell kalau nggak salah ya.
Jadi ada membaca dulu apa sih permasalahan.
Karena kalau secara fisik ya alhamdulillah.
Kondisi fisiknya itu sudah membaik gitu.
Maksudnya yang motorik-motorik tadi.
Tapi ini tinggal di.
Jadi di sarafnya saja.
Yang Anda maksud tidak mengenal siapa orang di dekatnya, termasuk orang tua sendiri tidak?
Dikenal oleh David begitu ya Pak?
Iya, karena memang belum ada kontak secara langsung ya.
Jadi kita belum tahu ekspresi ketika matanya dia melihat.
Karena kan kalau suara juga belum bisa karena masih ada.
Apa namanya yang di.
Jadi kan di.
Pakai Stomi ya kalau nggak salah ya.
Istilah medisnya saya kurang paham.
Yang masih dipasang.
Jadi suara itu kan belum keluar kan.
Kalau saya lihat sih ya dia mungkin belum tahu sepenuhnya.
Makanya ketika di awal-awal itu.
Salah satu yang dilakukan oleh pihak.
Rumah sakit, tim dokter itu juga.
Menyampaikan ke keluarga bahwa kita ini sedang berusaha untuk.
Biar Dav ini ketika dia.
Dia paham dulu bahwa dia ini sedang di rumah sakit.
Seperti itu.
Dia ini harus sadar dulu nih kondisinya ada di rumah sakit gitu.
Sebelum ke yang lain-lain. Begitu.
Ya, sembari ini kan juga kita putarkan nih video.
Tampak mata sudah terbuka.
Kemudian juga wajah sudah kembali segar.
Namun kesadaran kualitatif yang masih terus berjuang.
Apa yang diharapkan mungkin dari pihak keluarga ke depannya, Pak?
Dan informasi apa yang dapat dari tim medis?
Jadi alhamdulillah kita.
Kita selalu ya, jadi keluarga ini memang.
Dari awal selalu fokus untuk.
Kesembuhan David ya.
Harapan kita paling terdekat ini adalah.
Memang David ini.
Keluar dulu dari ruang ICU.
Jadi maksudnya itu menandakan bahwa ada sesuatu yang lebih.
Positif lagi karena.
Sudah tidak dalam perawatan yang lebih khusus kan.
Sehingga nanti di situ mungkin ada terapi-terapi yang bisa dilakukan.
Terus keluarga juga mungkin bisa lebih intens untuk sering.
Kontak, kira-kira seperti itu.
Itu mungkin terdekat.
Ya, kalau dari ranah keluarga.
Yang diperbolehkan untuk melihat ke sana siapa saja?
Kalau kita boleh tahu nih Pak Rustam.
Karena kan ini kan termasuk fokusnya pemulihan.
Tentunya yang boleh datang hanyalah pihak keluarga begitu ya?
Betul, betul. Ada beberapa pihak-pihak keluarga.
Juga mungkin dari biasanya ya kalau ada yang datang ya kita.
Entah itu dari tokoh atau apa pun ya, itu nanti biasanya yang.
Memberikan izin itu memang cuma ayahnya.
Ayahnya memang, oh ya silahkan.
Karena tidak semua juga diperbolehkan untuk mengunjungi begitu.
Ya, kalau dari pihak keluarga, berapa orang total yang bergantian?
Untuk berdatangan ke Mayapada?
Karena informasinya sebagian keluarga ini berada di luar Jakarta juga, begitu ya Pak Rustam?
Betul, betul. Ada yang di luar kemarin sudah datang, terus pulang lagi.
Tapi yang pasti ya.
Orang tuanya ya, ayahnya, ibunya itu sudah dari awal ya selalu menemani.
Baik, ini kan juga menjadi perhatian publik.
Doa dipanjatkan, dikirim ke David Ozora agar bisa lekas pulih kembali.
Kalau Anda menanggapi respon di tengah masyarakat yang begitu positif, begitu baik.
Seperti apa Pak Rustam dengan doa dan juga dukungan dari berbagai pihak, dari berbagai netizen?
Ya, jadi kami dari pihak keluarga yang pertama itu memang sangat berterima kasih sekali.
Sangat menghargai doa support dari semua ya masyarakat yang mendoakan kesembuhannya David.
Terutama ya teman-teman sekolahannya dari sekolahnya, alumni sekolahannya.
Kemudian dari keluarga besar Ansor, kemudian dari masyarakat yang pada.
Ya secara umum ya netizen.
Itu kami sangat berterima kasih.
Karena memang salah satu yang menurut kami juga luar biasa itu adalah proses penyembuhannya yang cukup cepat.
Ya, kita yakin bahwa ini adalah bagian dari doa dari masyarakat Sulawesi.
Dan kami sangat berterima kasih atas support itu.
Terakhir saya ingin tahu juga Pak Rustam, apakah dari teman-teman guru David dan juga berbagai pihak.
Yang dekat dengan.
David saat ini juga intens untuk ingin tahu keberadaan dan juga nasib David saat ini bagaimana?
Ya, sejak awal itu sampai dengan sekarang selalu ini ya, intens dan support ya.
Selalu memberikan kabar, bahkan dari sekolahannya itu secara bergantian sering datang.
Begitu. Selalu memberikan perhatian.
Baik, kita pemirsa CNN di rumah dan juga warga negara Indonesia tentunya berharap kesembuhan dari David segera pulih.
Dan kita harapkan keluarga yang juga di sana diberi kesehatan.
Terima kasih Pak Rustam bersama kami di CNN Indonesia Newsroom sore ini.
Terima kasih. Assalamualaikum.